Buka hari dengan hati gembira.
Ayo, tiba saatnya kita mengeksplorasi Jakarta.
Pilih berjalan kaki dengan aman dan nyaman.
Atau bermain di taman-taman yang menyejukkan.
Jangan lupa isi perut dengan kuliner yang melezatkan.
Lanjutkan harimu bersama tangan-tangan terampil pembatik khas Betawi.
Keliling Batavia dengan nyaman.
Benar-benar pengalaman tak terlupakan.
Inilah Jakarta kita sekarang.
Selamat ulang tahun, Jakarta!